Pemerintah Kabupaten Kepulauan Mentawai, Sumatera Barat.
Memberlakukan pembatasan pergerakan orang.
Kebijakan ini diambil pemerintah daerah sebagai upaya.
Untuk mengantisipasi meluasnya penyebaran COVID-19.
Informasi ini sekaligus sebagai ralat atas berita yang tayang di CNN Indonesia.
Beberapa waktu lalu terkait kebijakan pemerintah daerah setempat.
Upaya pencegahan penyebaran virus corona di Kepulauan Mentawai.
Antara lain dengan melakukan pengawasan orang dari luar.
Yang masuk ke wilayah Kabupaten Kepulauan Mentawai.
Dan memperketat pemeriksaan sesuai dengan protokol yang berlaku.
Meskipun dibatasi, kapal penyeberangan dari dan ke Padang ini.
Masih tetap beroperasi, tetapi tidak membawa penumpang.
Tanpa memenuhi protokol pemeriksaan kesehatan.
Sehingga mobilisasi bahan pokok masyarakat juga tidak terganggu.
Sementara sejumlah wisatawan yang saat ini berada di Kepulauan Mentawai
Tidak bisa kembali ke negaranya masing-masing.
Karena kebijakan lockdown yang berlaku di negara asal mereka.
Kita membatasi datangnya orang dari luar.
Semua yang ada yang masuk kategori ODP sendiri.
Itu dari luar, dari Jakarta, dari Semarang, dari Surabaya, dan sebagainya.
Kalau kami-kami di sini saja, kan sudah physical distancing.
Sudah jaraknya sudah jauh.
Nah, caranya adalah dengan memadukan konteks dua itu.
Dari sisi kemampuan dan dari sisi lokasi.
Cara strateginya adalah membatasi orang.